Enggak, bukan. Ini bukan jalan rumahnya Mas Ardi.
Benar di sini tempatnya Mas Ardi.
Aku akan ngantar kamu ketemu Mas Adi.
Ih,
Lu gak bisa lari dari gua.
Kok sepi ya, Tante?
Apa Intan lagi pergi?
Kayaknya bener deh Tante Intan lagi pergi.
Tapi pergi ke mana?
Kayaknya mereka emang gak ada di sini deh.
Yaudah deh, Tante.
kamu dimana nay
Yuk.
Kamu di mana?
Nay.
Ke mana aku harus nyari Naila?
Tiara Manis mana sih?
Kok jam segini dia belum pulang?
Aku takut terjadi apa-apa sama dia.
Naila, Naila, ngapain di situ?
Enggak, Bu. Aku masih mau nungguin Tiara sampai Tiara pulang.
Tiara Manis belum pulang-pulang sampai sekarang.
Mas Ardi, Mas Ardi, Mas.

Aku mau ketemu sama Mas Ardi.
Mas Ardi? Mas? Mas Ardi? Mas!
Naila! Naila, tunggu!
Naila, kembali! Naila! Naila! Naila!
Alhamdulillah, aku dapat uang.
Aku harus ngumpulin uang biar aku bisa nyewa kontrakan.
Eyang, kenapa?
Sayang.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Cepat kejar ibu.
Kejar ibumu.
Ibuku pergi dari rumah.
Tapi yang gimana?
Kamu kejar mamamu dulu sekarang, cepat.
Cepat, gak usah pedulikan Eyang.
Cepat kejar mamamu.
Semoga hal buruk tidak terjadi.
Pada anakku dan cucuku.
Ayo Bu, bangun Bu.
ibu pangan bu
Mas Ardi, ya ampun, Mas.
Mas, kamu di mana sih, Mas?
Mas, kenapa kamu pergi, Mas?
Aku kan kangen, aku pengen ketemu kamu, Mas.
Luka aku kayak belum benar-benar kering.
Kalau aku paksain jalan terus,
Ini bisa kebuka lagi.
Mas.

Iya, aku yakin itu suara Naila.

Saya kan Mas Ardi.
Jalan sembarangan, lihat nih.
Gue jadi jatuh kan?
Cewek itu kayaknya stres ya.
Iya tuh kayaknya.
Kok keluarganya ngebiarin dia berkeliaran di jalan ya?
Saya kurang tahu ya mereka di mana.
Diusir sama pembeli yang.
Iya, ada orang yang mengaku telah membeli rumah yang digadaikan Bu Narsi.
Jadi mereka terpaksa deh harus pergi dari rumahnya.
Jadi aku nggak bisa main lagi dong Tante sama Intan.
Bu, bagaimana dengan saudaranya?
Mungkin ibu tahu di mana saudaranya.
Kali aja Bu Nadia dan keluarga tinggal di rumah saudaranya gitu, Bu.
Kalau soal saudaranya saya kurang tahu, Bu.
Kayaknya nggak ada saudaranya yang tinggal di dekat-dekat sini.
Soalnya nggak ada keluarganya yang datang ke sini.
Mungkin tetangga tetangga sekitar mungkin tahu.
Jadi mereka ngasih tumpangan sementara buat Ibu Narsi gitu, Bu.
Semenjak Bu Narsih pergi, saya belum pernah ketemu lagi sama dia, Bu.
Permisi dulu.
Mari. Makasih, Bu.
Tapi Intan kasihan Tante.
Nanti dia nggak punya rumah.
Kamu tenang ya, Nak, ya.
Nanti gimana pun caranya kita akan temukan Intan dan keluarganya.
Ardi ke mana sih?
Belum pulang juga.
mama pasti mau nyuruh aku pulang
Aku ingin bertemu dengan kamu.
Aku ingin memperbaiki hubungan kita.
Tiba-tiba kamu pergi.
Atau ibu memang ingin memisahkan kita?
tadi angkat sih
Gak diangkat sih.
Mana ya Mama?
Mas Ardi mana ya?
Mas, kamu di mana sih, Mas?
Bukan, bukan, bukan.
Kamu buka, Mas Ardi.
Ya kalau bukan Mas Ardi ngapain pegang-pegang saya?
Saya tahu di mana tempat tinggalnya Mas Dani.
Kamu tahu di mana Mas Ardi?
Di mana Mas Ardi?
Gimana aku mau ketemu sama Mas Ardi? Gimana?
Di mana Mas Ardi?
Tadi saya lihat dia pergi ke arah sana.
Saya pengen ketemu sama suami saya.
Ini kayaknya buka jalannya rumahnya Mas Ardi deh.
Iya, bukan ini.
Benar di sini.
Ntar lagi kita nyampe.
Rumahnya Mas Ardi.
Benar di sini tempatnya Mas Ardi.
Ngantar kamu ketemu Mas Adi.
Ardi, kamu ke mana aja sih?
Ardi, kamu kan belum pulih.
Harusnya kamu beristirahat.
Eh, tadi mama telepon kamu.
HP Ardi di silent jadi nggak denger.
Kamu sakit kan?
Luka kamu gak berdarah lagi kan?
Gak akan ada yang denger.